Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.

Dengerin ya. Lu dari kecil gue gedein, gue kasih makan. Makanan yang gue kasih juga makanan haram sampai gede begini.
Setoran apaan? Aku nggak pernah dikasih tahu.
Sekarang gue yang kasih tau lo.
Kalau tidak ada perintah dari mandorku, aku nggak mau ngasih.
Lo tahu dia siapa?
Siapa pun orangnya, kalau tidak ada perintah dari mandorku, aku tak mau juga.
Jadi bener-bener lo gak mau bayar?
Yah, kayak gitu dah.
Jaga tangan kau.
Udah jangan pakai bacot lo.
Jangan pakai banyak bacot.
Lo tau kan siapa gue?
Kan baru buka, Bang.
Belum ada yang laku, Bang.
Masa jam segini lo belum bisa nyetor sih? Habis baru.
Buka, Bang, belum ada yang beli.
Eh, lo mau warung lo gue obrak-abrik?
Hah? Mau dibakar? Buruan. Baru dapat ini, Bang.
Belum dapat setoran, Bang.
hei punya maat
Keluar, keluar, keluar.
Nggak salah, nggak salah.
Minta maaf kau.
Lemah semua. Duduk, duduk.
Maaf.
Enaknya diapain nih, Bos?
Cincang-cincang aja, Bos.
La, itu kan ibu kamu, La.
Yang gebukin bapak itu kan?
Ya ampun, La.
Berarti ibu kamu preman.
Anak preman.
Lala anak.
Lola malu, Nek.
Lola malu sama teman-teman.
Lala tadi ketemu ibu.
Dan ibu lagi mukulin orang.
Jahat dan sadis, Nek.
Ibu Lala tidak jahat.
Teman-teman Lala saja yang salah.
Ibu preman kan, Nek?
Iya kan, Nek?
iya kan nek
Bener Suar mau pipis.
Aduh. Banget. Aduh, aduh.
Aduh, sakit amat.

Iya. Aduh, jangan diambil semua, Bang.
Aduh, aduh, iya. Aduh, itu buat bonus. Mantap. Mantap.
Makan tuh. Enggak, Lola nggak mau makan.
itu kan makanan haram
Haram. Eh, dari mana lu tau itu haram? Hah?
Ibu mukulin orang dan minta uangnya.
Itu namanya maksa dan jadi dosa, Bu.
Eh, anak kecil, dengerin ya.
Lu dari kecil gue gedein, gue kasih makan.
Makanan yang gue kasih juga makanan haram.
Udah deh, jangan kebanyakan nuntut.
Bapak lu aja nggak tahu di mana.
Dan gak mau tahu.
Tapi ibu kan bisa kerja yang lain.
Eh, sok tau lo ya. Anak kecil ngajarin gue. Sudah, sudah, jangan ribut. Malu sama tetangga.
Yang ini, bukan yang itu. Duduk di bawah biar enak mijitnya.
Tina, jangan terlalu kasar sama Lala. Dia itu kan anak kamu.
Gak usah ngajarin gue, gak usah ceramain gue. Mau ceramah sana, masjid.